Komisi Pemilihan Umum Daerah DKI Jakarta Jumat sore melakukan pengundian hak siar debat Cagup dan Cawagup DKI Jakarta di kantor KPUD DKI Jakarta.
Pengundian ini untuk membagi stasiun mana yang mendapatkan jatah siaran debat yang akan dilakukan 3 kali pada Januari Februari mendatang.
Pengundian tersebut dipimpin langsung oleh Ketua KPUD DKI Sumarno dan disaksikan sejumlah perwakilan redaksi stasiun TV swasta.
KPUD DKI telah mengatur mekanisme debat cagup dan cawagup menjadi tiga jadwal penyiaran.
Yakni pada 13 Januari 2017 untuk debat antar calon gubernur, 27 Januari 2017 antar calon wakil gubernur.
Dan tanggal 10 Februari diikuti pasangan calon gubernur dan wakil gubernur.
KPUD juga telah menyiapkan tema debat di antaranya peningkatan pelayanan masyarakat.
Percepatan pembangunan daerah, peningkatan kesejahteraan masyarakat.
Pemberdayaan perempuan dan anak, kampanye anti narkoba.
NKRI.
Dalam acara pengundian,
Sebanyak 12 TV swasta yang mengajukan proposal ke KPUD DKI dibagi menjadi tiga kelompok.
Dengan nomor undian 1, 2, dan 3.
Grup Transmedia tempat CNN Indonesia bernaung mendapat jatah menayangkan debat calon gubernur sekaligus wakil gubernur pada 10 Februari 2017 mendatang.